Kawan sejati adalah kawan di saat susah.
Kalau di saat baik, di saat senang, kawan banyak sekali.
Yang nggak pernah nongol sekian tahun nongol semua sekarang.
Dikatakan Pak Jokowi mengatakan, ya Mas Bowo.
Ya itulah nanti Mas Bowo siap-siap aja.
Apalagi masa pengalihan ini kan cukup lama, 7 bulan.
Tiap hari ada yang minta ketemu, ujungnya juga.
Saya masih bersama seorang yang pernah menjadi Gubernur Bank Indonesia di saat krisis.
Seorang guru besar emeritus Universitas Indonesia.
Serta aktif menulis karya ilmiah di jurnal dan media massa.
Prof, benar ya? Udah sekarang ada gula, ada semut.
Jadi wah sekarang datang terus ngasih CV.
Jangan-jangan Prof juga pasti dideketin dong?
Ya juga kali ya, sampai nggak terlalu inilah, enggak lah.
Saya udah terlalu tua nggak.
Saya sebelum kita jeda tadi, Prof, karena faktanya sekarang saat kita sedang berdialog ini.
Ini hari Rabu tanggal 27 Maret.
Sudah ada pengumuman dari KPU dan sekarang lagi ada sidang MK.
Tapi intinya sebenarnya gini, dari KPU Pak Prabowo dan Mas Gibran itu.
Tetapi partai pendukung di parlemennya itu belum menjadi majority government.
Pak Drajat melihat bahwa pentingkah memasukkan semakin banyak partai politik ke kabinet Pak Prabowo?
Supaya menjadi majority government di parlemen?
Susah itu ya, karena semakin beragam orang itu.
Meskipun mungkin menambah kekuatan.
Tapi biasanya juga menambah masalah gitu ya.
Jadi setiap orang kan bisa berkontribusi tapi juga membawa baggage masing-masing ya.
Jadi kalau saya sih lebih suka pilih-pilih sih ya daripada.
Ya, daripada banyak-banyak tapi terus sebetulnya akhirnya juga tidak efektif gitu ya.
Karena saya mau mengutip tulisannya Prof. Drajat nih.
Tadi sudah seperti Prof. Drajat katakan, selama menteri-menteri di kabinetnya bagus.
Kompeten, the challenges bisa dilalui bersama-sama.
Jadi Prof Derajat sendiri melihat koalisinya Pak Prabowo ini gemuk banget gitu.
Ini memudahkan kebijakan-kebijakan presiden elect nantinya atau seperti yang tadi Pak Drajat katakan,
Justru membawa baggage? Menurut saya lebih susah, meskipun saya percaya ya Pak Prabowo orangnya.
Yang baiknya kayaknya lebih besar, padahal.
Kalau sampai itu ikut masuk.
Kan lebih tambah sakit.
Lebih senang kalau orangnya.
Tapi bicara soal kenyataan politik.
Tapi berbeda satu sama lain.
Kalau kata singkatnya kan jadi dirigen.
Di antara menteri-menteri yang hebat.
Ketika Prof. Derajat memandang.
Pandangan-pandangan brilian dari para teknokrat dan.
Tapi itu sentral kekuasaan di Pak Harto.
Konsensus itu kan bukan konsensus di antara para menteri semata.
Yang merasa berjasa memenangkan.
Kalau dianggap mereka itu.
Kayak itu dianggap utang ya.
Seperti orang ngasih pinjaman sekarang harus dikembalikan.
Mereka dulu bilang sukarelawan ya.
Ya bener dong, kita juga boleh nagih.
You dulu kan bilang sukarelawan.
Kok sekarang kok minta imbalan?
Namanya bukan sukarelawan dong.
Mau menerima argumen itu ya.
Pengalaman kita setelah pemilu.
Dan perolehan suara untuk Pak Prabowo itu besar.
Tidak ada presiden yang sungguh-sungguh independen.
Ia tetap saja harus.
Yang tadi saya bilang merasa ikut. Mendukung.
Kalau tidak ada approval dari partai politik di
Ya, dia harus berani bertindak.
Itu terus menjadi bukan pendukung lagi.
Merusak kerjasama yang ada.
Karena tidak rela sebetulnya.
Semua dimasukkan ke dalam kabinet.
RUU bisa diundangkan dengan cepat.
Saya lebih selektif orangnya.
Dibutuhkan nanti dia lari gitu ya.
Kan besar dan tidak ada yang lari, Prof.
Sangat menghargai partai-partai.
Cawapresnya tidak menang kali ini.
Tetap berada di luar sebagai pengontrol.
Meskipun kalau mereka semua masuk.
Semua RUU, semua policy dari presiden.
Tapi terus nggak jalan juga nggak ada gunanya.
Karena sekedar hanya untuk di Golkar.
Walk out, tapi implementasinya.
Kalau orang sikapnya kayak gitu ya.
Kalau orang berani kayak gitu ya.
Di penjara kan cuma 2 tahun.
Masuk penjara sebentar.
Pertempuran itu sampai kita mengatakan.
Sekali untuk Pak Prabowo.
Berakhir jadi komisaris BUMN.
Ini reward yang memang harus.
Kalau bisa dikurangi ya lebih bagus ya.
Dengan sumber duit ini.
Tetap aja menjadi sumber duit.
Kalau dia ditunjukkan dia berjasa di situ.
Prof juga melihat bahwa apa yang selama ini
Setelah itu dia nggak bertanggung jawab sama sekali.
Tapi dapat duit bagaimana sih?
Bukan karena saya belum pernah jadi komisaris.
Ini adalah seorang teknokrat.
Diizinkan oleh? Pak Marlin.
Nggak seperti komisaris Pertamina yang sekarang.
Tidak gampang lah, karena ada yang harus diakomodasi.
Ada yang tidak harus, ada yang harus dibilang.
Apakah menurut Prof yang mengenal
Ya bisa independen dalam.
Menentukan siapa siapa yang.
Kalau nggak sia-sia. Cuman jadi slogan hilirisasi itu.
Karena program ini program yang bagus.
Tetapi itu tadi Menteri Perdagangan kita.
Harus giat kerja.
Parlemen, selama orang-orang yang ada di kabinet.
Ya, memang itu dari partai politik kompeten.
Semua partai politik hanya untuk.
Tidak 100% orang Indonesia.